Dan untuk mengetahui informasi terbaru kondisi terkini yang ada di Cianjur saat ini bergabung.
Kita akan bergabung langsung dengan konferensi pers di Pendopo Bupati Cianjur berikut ini.
Media, ini kami akan telusuri apakah yang sudah dimakamkan oleh keluarga ini ada tambahan atau tidak.
Kami belum bisa memastikan yang dimakamkan oleh keluarga ini sudah masuk ke yang 271 atau belum.
Karena bisa saja misnya begitu jenazahnya sudah ada kemudian dimakamkan tanpa dilaporkan ke puskesmas atau rumah sakit.
Jadi 271 ini yang sudah terkonfirmasi lewat puskesmas.
Dan rumah sakit di seluruh Kabupaten Cianjur.
Kami mohon waktu, besok pagi kami akan kumpulkan seluruh kepala desa, mendata kembali yang sudah dimakamkan ini.
Apakah sudah dilaporkan yang by name, by address itu?
Nah, yang 271 sudah ada by name by address-nya.
Dan kalau rekan-rekan media ingin mengakses, silakan.
Setelah konferensi pers ini bisa bertanya ke pusat krisis Kementerian Kesehatan yang tempatnya di seberang sana itu.
Kemudian korban luka, rekan-rekan media sekalian, ini bertambah menjadi 2.043 orang.
Warga mengungsi menjadi 61.908 orang.
Kerugian itu kerugian personil tadi ya, jiwa dan personil.
Kerugian material rumah rusak 56.320 rumah.
Rumah rusak itu terdiri dari rumah rusak berat 22.241 rumah.
Rumah rusak sedang 11.641 rumah.
Rumah rusak ringan 22.090 rumah.
Tentu saja ini akan terus diverifikasi.
Untuk rumah-rumah ini didata dari mulai RT, RW, kepala desa, Babinsa, Babin Kamtibmas, sampai dengan kepala OPD.
Kepala OPD OPD ini juga sudah diperintahkan oleh Bapak Bupati, sudah dibagi untuk ikut melaksanakan pendataan.
Rumah warga yang rusak.
Karena ini kalau segera bisa cepat, ini segera bisa kita perbaiki.
Di samping itu juga mengerahkan dari perguruan tinggi.
Sementara yang sudah akan membantu adalah.
Universitas Surya Kancana, dan Universitas Putra Indonesia.
Dan di samping perangkat daerah juga dari tim.
Dari Kementerian PUPR ini juga sudah turun.
Melaksanakan pendataan terhadap rumah warga yang rusak.
Di samping rumah-rumah ada infrastruktur juga yang rusak.
Sekolah ada 31 sekolah, tempat ibadah ada 124 unit.
Fasilitas kesehatan ada tiga.
Dan gedung atau perkantoran ada.
Kecamatan yang terdampak bertambah daripada kemarin sore.
Sekarang ada 15 kecamatan.
Cianjur, Karangtengah, Warungkondang, Cilaku, Gekbrong, Cugenang, Cibeber.
Sukaluyu, Sukaresmi, Pacet, Bojong Picung, Cikalong Kulon, Mande, Cipanas, dan Haurwangi.
Kegiatan hari ini.
Dan evakuasi sudah saya sampaikan.
Mengerahkan 6.000 orang.
Dan ini dilaksanakan secara terus-menerus.
Meskipun tadi hujan.
Tetapi tim tanpa kena lelah.
Tetap melanjutkan pencarian.
Kami mohon dukungan dan doanya.
Mudah-mudahan 40 orang yang masih belum ditemukan ini bisa segera ditemukan.
Kemudian pendistribusian logistik.
Tempat pengungsian ada di 14 titik.
Itu tempat pengungsian utama.
Di mana di sana akan disediakan sedemikian rupa.
Sehingga setiap hari ini bisa progresnya semakin baik.
Baik tempat menginapnya, tenda-tendanya.
Dan sanitasi lainnya.
Kemudian untuk yang masih tinggal di tenda-tenda darurat.
Di sekitar rumahnya yang rusak.
Kami tadi sudah rapat koordinasi hari ini pagi-pagi.
Mereka akan dibujuk.
Akan dihimbau untuk bergeser ke tempat-tempat pengungsian utama yang sudah disiapkan.
Yang sudah disiapkan.
Tetapi paling kalau tidak.
Kami juga akan tetap membantu.
Menyiapkan tenda-tenda yang lebih baik.
Nah, untuk pendistribusian logistik.
Ya, jadi ada dua gudang.
Yang pertama gudang BBBD.
Dan yang kedua gudang wanita.
Baik dari pemerintah.
Atau bantuan dari mana pun.
Diharapkan melalui posko.
Kemudian nanti logistik itu akan disalurkan.
Atau disimpan di gedung BPBD.
Dan Balai Rancage.
Atau gudang wanita.
Setiap jam 8 pagi.
Para camat sudah mengajukan kebutuhan di masing-masing kecamatannya.
Kabupaten ke Provinsi Jabar.
Dan semua yang terlibat.
Ini menyiapkan armada truk.
Jadi kebutuhan dari logistik di tiap kecamatan.
Setelah itu para kepala desa.
Dibantu Babinsa dan Babin Kamtibmas.
Ini segera mendistribusikan ke titik-titik pengungsian itu.
Jadi tidak ada lagi yang satu sisi mendapat logistik yang berlebihan.
Di sisi lain ada yang tidak mendapat logistik.
Karena nanti yang akan bermain di lapangan adalah.
Para kepala desa, Babinsa, Babin Kamtibmas.
Yang paham kondisi daerahnya masing-masing.
Itu untuk distribusi logistik.
Kekurangannya tentu saja secara berjenjang dilaporkan.
Nah, ini juga untuk menjaga.
Jangan sampai distribusi logistik ini justru menghambat proses penanganan.
Pencarian, evakuasi maupun penanganan pengungsi.
Maka dalam kesempatan ini.
Rekan-rekan media mohon menyampaikan juga.
Kepada masyarakat ataupun secara perorangan.
Organisasi masyarakat, pengusaha, dan sebagainya.
Yang ingin membantu masyarakat terdampak.
Itu sebaiknya satu pintu melalui posko.
Yakin bahwa barang-barang itu akan disalurkan kepada yang berhak.
Baik bantuan berupa logistik, barang maupun dana.
Jangan bergerak sendiri-sendiri.
Karena kita ketahui bersama ini cuaca juga hujan.
Jalanan becek, daerah-daerah bencana ini rata-rata jalannya kecil.
Jadi numpuk, macet.
Hari ini ada beberapa keluhan.
Pasukan evakuasi yang ribuan itu tidak bisa bergerak leluasa.
Karena terhambat saat akan menuju sasaran.
Banyak juga masyarakat di luar masyarakat terdampak.
Yang datang dari luar kota, dari luar daerah yang terdampak.
Masuk seolah-olah bencana ini menjadi tontonan.
Nah, ini juga dihimbau rekan-rekan media sampaikan.
Jangan sampai kegiatan-kegiatan itu mengganggu proses penanganan masyarakat terdampak.
Tadi kami sudah koordinasi dengan unsur Polres.
Ini akan ditertibkan, dibersihkan.
Sejak awal saya sampaikan ini, mohon rekan-rekan media juga sampaikan.
Bukan untuk menghambat akses.
Tapi ini demi kepentingan kita semua, terutama bagi masyarakat pengungsi.
Ada laporan di suatu daerah, beberapa daerah ada kesulitan air di atas.
Padahal kita tahu di bawah ini tangki-tangki air banyak.
PMI aja sudah mengirimkan pagi-pagi 15 tangki.
Kami juga BPBD mengirimkan.
Air PDAM juga sudah jalan.
Tetapi masih ada kekurangan air karena ya nggak bisa naik ke sana karena banyak masyarakat ini.
Pak Bupati juga tadi sudah kami lapori.
Nah, mohon nanti dari media juga menyampaikan.
Malam ini sudah ada relawan.
Di samping unsur-unsur pemerintah, TNI Polri ya.
Aparat, relawan juga sudah masuk ke Kabupaten Cianjur.
Supaya kegiatannya betul-betul terkendali dan sistematis.
Malam ini juga akan kami kumpulkan cukup banyak.
Ada 193 organisasi relawan yang siap bantu.
Jumlah personilnya yang sudah terdata.
Saat ini ada 2.904 relawan.
Nah, ini relawan-relawan ini akan kami manfaatkan.
Baik dalam kegiatan pencarian, pertolongan, dan evakuasi korban.
Dalam rangka membantu distribusi logistik kepada para pengungsi.
Juga membantu terkait dengan pendataan.
Bagi rumah-rumah warga yang rusak.
Dan infrastruktur maupun kegiatan-kegiatan lainnya.
Nah, relawan ini semuanya dikoordinasikan.
Oleh Satgas Penanganan Gempa Bumi di Cianjur.
Kebetulan sesuai undang-undang adalah BNPB.
Menjadi tugas dan unsur pemegang komandonya.
Saya rasa itu rekan-rekan media sekalian.
Yang ingin saya sampaikan kesempatan ini.
Beberapa rekan media juga banyak yang WA ke saya.
Ada di antaranya yang menanyakan.
Dari jumlah 271 yang meninggal itu anak-anak berapa?
Nah, jumlah pastinya, by name-nya itu nanti silakan tanya ke.